Peristiwa terorisme akhirnya mendapat kompensasi dari negara.
Kompensasi berupa uang tersebut diserahkan oleh Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Serta Menko Polhukam kepada korban serangan terorisme pada peristiwa Thamrin, Kampung Melayu, dan Mapolda Sumatera Utara.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK memberikan ganti rugi atau kompensasi kepada para korban tiga peristiwa terorisme.
Total ada 17 korban selamat yang mendapatkan kompensasi dari negara berupa uang tunai yang diberikan dalam bentuk tabungan pada Kamis siang.
Orang korban peristiwa bom Thamrin mendapatkan kompensasi sebesar 814 juta rupiah.
Tiga orang korban peristiwa bom Kampung Melayu mendapatkan kompensasi sebesar 202 juta rupiah.
Dan satu orang korban peristiwa bom Mapolda Sumatera Utara mendapatkan kompensasi sebesar 611 juta rupiah.
Penyerahan kompensasi yang dilakukan di gedung LPSK Cijantung, Jakarta Timur.
Diserahkan secara langsung kepada para korban oleh Menko Polhukam Wiranto.
Korban untuk ke depannya kepada pemerintah sebagai berikut. Satu, untuk lebih baik lagi dalam penanganan di masa kritis. Yang kedua, kepastian masa berobat jalan di rumah sakit yang ditunjuk. Yang ketiga, pemberian kompensasi kepada korban kalau bisa, tidak harus melalui pengadilan.
Sementara itu, Menko Polhukam mengapresiasi kinerja LPSK yang telah terbukti memberikan atensi khusus bagi para korban sesuai misi pemerintah.
Kita bersyukur bahwa pemerintah telah mampu untuk memberikan satu atensi khusus kepada kegiatan bagaimana kita bisa memberikan perlindungan kepada para saksi dan korban.
Tentu sejalan dengan visi pemerintah untuk melindungi segenap warga negara dan tumpah darah Indonesia.
Ya, diwujudkan dalam memberikan satu fasilitas yang memadai bagi proses hukum di Indonesia.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban berharap lewat kompensasi ini para korban mengetahui bahwa negara tidak lepas tangan dan tetap menaruh perhatian. Dilanjutkan sambutan dan arahan.
Sekaligus memberikan keadilan dan hak-hak yang semestinya didapat oleh korban serangan terorisme.